Ya, kita akan langsung menuju lokasi di mana Bapak Presiden Joko Widodo akan meresmikan LRT pada hari ini.
Para ketua dan wakil lembaga negara, para menteri Kabinet Indonesia Maju, ibu-ibu Oase Kabinet Indonesia Maju, PJ Gubernur DKI Jakarta, Wakil Gubernur Jawa Barat, Direksi dan Komisaris BUMN, serta Bapak dan Ibu tamu undangan yang berbahagia. Kami ucapkan selamat datang di Stasiun LRT Cawang Jakarta dalam acara peresmian kereta api ringan Light Rail Transit terintegrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi. Mengawali rangkaian acara kita pada pagi hari ini, marilah kita dengarkan laporan Menteri Perhubungan Republik Indonesia, Bapak Budi Karya Sumadi. Integrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Mengawali rangkaian acara kita pada pagi hari ini, marilah kita dengarkan laporan Menteri Perhubungan Republik Indonesia, Bapak Budi Karya Sumadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan. Ya, Ibu Wakil Presiden, Ibu Wuri Rohani, yang saya hormati pimpinan lembaga tinggi negara, yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju, para ibu dari Oase Kabinet.
Indonesia Maju, PJ Gubernur DKI, Direksi BUMN, dan hadirin sekalian. Pertama-tama, puji syukur kita panjatkan pada Tuhan Yang Maha Esa bahwa kita bisa hadir dalam acara yang begitu membahagiakan ini, yaitu

integrasi di wilayah jakarta bogor depok dan bekasi
integrasi di wilayah jakarta bogor depok dan bekasi
integrasi di wilayah jakarta bogor depok dan bekasi

integrasi di wilayah jakarta bogor depok dan bekasi

integrasi di wilayah jakarta bogor depok dan bekasi
integrasi di wilayah jakarta bogor depok dan bekasi
integrasi di wilayah jakarta bogor depok dan bekasi
Terintegrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Ketua dan pimpinan Lembaga Lembaga Tinggi Negara.
Para menteri yang hadir.
Gubernur DKI Jakarta dan Wagub.
Bapak Ibu sekalian, kita tahu DKI Jakarta ini selalu masuk dalam
Kota yang termacet di dunia.
Kita selalu masuk.
Sebagai 10 besar kota yang termacet di dunia.
Masuk 996 ribu kendaraan ke Jakarta setiap harinya.
Oleh sebab itu,
Juga selalu ada di Jakarta.
Oleh sebab itu kenapa dibangun MRT, LRT, KRL, Transjakarta, BRT, kereta bandara.
Agar masyarakat kita semua beralih dari transportasi pribadi ke transportasi massal.
Memang tidak mudah.
Sebagai contoh MRT.
Meskipun setiap hari saya lihat penuh.
Yang kita inginkan setiap hari 180 ribu.
Dan hari ini masih 80.000.
Masih ada kapasitas yang belum penuh terisi.
Dan hari ini alhamdulillah.
LRT juga sudah siap dioperasikan.
Baik yang dari
Harjamukti di Cibubur.
Bekasi ke Jakarta.
Sepanjang 41,2 km.
Dan menghabiskan anggaran Rp32,6 triliun.
Beralih ke LRT.
Baik yang dari Cibubur dan sekitarnya.
Maupun Bekasi dan sekitarnya.
Sehingga kemacetan di jalan bisa kita hindari.
Dan juga polusi bisa kita kurangi.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada pagi hari ini saya resmikan.
Kereta api ringan, LRT.
Terintegrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon berkenan Bapak Presiden untuk melakukan prosesi tap kartu elektronik pada totem sensor.
Dilanjutkan dengan penandatanganan prasasti.
Dengan telah diresmikannya LRT Jabodetabek, resmi sudah dimulainya operasional LRT.
Untuk melayani masyarakat wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi. Hadirin yang kami hormati, dengan demikian selesai sudah seluruh rangkaian acara peresmian kereta api ringan atau light rail transit terintegrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.